Tersebut adalah Brigadir RR yang merupakan ajudan istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi. Namun Andi tidak menjelaskan secara rinci peran dari Brigadir RR terkait kasus dugaan pembunuhan berencana tersebut. Sementara itu, Bharada E siap mengajukan diri untuk mengungkap tabir kasus ini sebagai justice kolaborator.
Kuasa hukum Bharada E mengatakan kliennya merasa tidak nyaman dan tertekan sejak ditetapkan sebagai tersangka pembunuhan Brigadir Yosua.
Justice kolaborator akan mendapat perlindungan dari Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Dia banyak cerita dan kami memang minta supaya bicara dari hati ke hati, terserah apa adanya.
Dan dia cerita secara lengkap apa yang terjadi.
Yang dia alami.
Kami berpandangan apa yang dialami adalah suatu keadaan kunci yang bisa menjadi titik terang dari perkara ini.
Sebelumnya pada Minggu sore, istri Irjen Ferdy Sambo Putri Candrawathi mengatakan
Ia mempercayai suaminya dan ikhlas memaafkan atas apa yang terjadi.
Biar kami keluarga tetap menjalani. Udah belum, Bang?
Dan saya ikhlas memaafkan segala perbuatan yang kami dan keluarga alami.
Istri Irjen Ferdy Sambo bersama anak sulungnya Minggu sore mendatangi Makobrimob Kelapa II untuk membesuk.
Mereka belum mendapat izin.
Tim Liputan CNN Indonesia.